Oke boy, silakan boy.
Tadi intermezzo, tapi kita kasih tepuk tangan sekali lagi buat.
Eh, kamu pikir main burung?
Mudah-mudahan ini bisa jadi contoh buat kalian juga.
Assalamualaikum warahmatullahi, teteh manis.
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Alhamdulillah saya baik.
Alhamdulillah sudah hebat sekarang mah teh.
Semenjak dipencetan sama teteh langsung sehat.
Akang Abah mah bisa aja, itu kan sudah seharusnya.
Walaupun sekarang ini kita kan bukan calon suami istri lagi.
Sudah bukan calon suami istri.
Akang Abah, nanti rencananya saya.
Ke sana. Saya mau bawain makan siang buat Akang Abah dan yang lainnya juga.
Ya kieu teh.
Teteh kalau emang mau ke sini tidak usah repot-repot, Teteh.
Ya, mendingan biar teman-teman saya saja yang beliin ya.
Akang Abah mah kayak sama siapa aja.
Udah, pokoknya nanti jam makan siang saya datang ke sana.
saya masih khawatir sama akang abah

ya sudah lah kalau memang itu yang saya inginkan
Itu yang membuat Teteh senang dan bahagia.
Saya mana boleh melarang orang berbuat baik, haram.
Makasih ya, Teh.
Iya, sama-sama. Sampai ketemu nanti ya.
Aduh, ieu mah kacau beliau, brother.
Apa yang kacau beliau?
Kacau kacang coklat.
Sudah tidak menganggap saya calon suami lagi.
Dia menganggap saya calon besan.
Memutuskan untuk.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Berarti mulai saat ini ya.
Jam seberapa itu?
Nah, mulai jam segini.
Abah teh sekarang sudah disahkan lagi.
Sama seperti kita-kita.
Abah Rama is back.
Tapi kurang ajar saya teh.
Tapi saudara lagi sedih.
Bah, Abah tenang saja.
Tidak perlu khawatir.
Tidak perlu sedih.
Bukan Abah sendiri yang zombie.
Terus, we, terus, terus, terus.
Keroyokan wae.
Bah, kalau menurut saya ya, Abah nggak usah sedih.
Kita teh semua nih berempat udah pada tua.
Sekarang gimana caranya memikirkan untuk kebahagiaan si Neng.
Dipikir-pikir juga kan.
Kasian si Neng sama si Kemot saling mencinta.
Masa harus putus gara-gara Abah pacaran sama si Rengganis Teh Manis?
Sampai si Neng sama si Kemot itu putus.
Ngalah atuh, Abah.
Saya mah rela lah berkorban.
Demi kebahagiaan Neng Orok.
Abah pikiran coba semenjak Abah tinggal sama si Neng, Abah teh gede.

eh emang benar
Ya. Abah.
Teh ngebohong sedikit-sedikit teh.
Jadi amal-amalan ya semakin meningkat.
Sok di akhirat.
Makin banyak ya.
Gak bohong, dikit-dikit tapi jarang-jarang.
Abah yang parah.
Yang dicicil teh bukan dosa.
Tapi amal kebaikan.
Sok, Abah ingat tidak?
Kita ini dibikin sadar.
Ya, bener.
Back to kebenaran.
Bah, menurut saya ya, ini mungkin hukuman untuk Abah yang suka ngebohong sedikit-sedikit.
Nih menurut saya ya, Allah sengaja menyembunyikan sesuatu terhadap Abah.
Karena selama ini kan kita tahu ya, Abah suka menyembunyikan kebenaran khususnya untuk.
Baheula mah Abah teh poksang.
Tapi tidak sedikit juga bikin orang banyak sakit hati.
Tapi tetap kejujuran Abah mah yang utama, betul tidak?
Aku.
Jangan ngambek atuh, Abah. Nah, iya ya, Wak. Keras hulu, keras kepala. Mending keras hulu, bro, daripada keras huntu.
Tapi bener jigana gara-gara cinta bisa merubah segalana teh euy.
Hampura ya Allah, mohon ampun bimbing saya atulah.
Biar saya tidak dikuasai cinta sama dunia.
Saya mau jadi kekasihmu ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sumpah. Selama.
Sebelum kita mulai ke pelajaran.
Saya minta Boy buat maju ke depan sebentar.
Kamu kenapa celana kamu ketat kayak gitu?
Saya pegel, Pak.
Mesti saya pakai speaker biar kamu kedengeran.
Ada apa ya, Pak?
Sini dulu maju ke depan.
Kamu menghadap teman-teman kamu.
Kamu tahu, Boy, kenapa kamu saya panggil ke depan?
Yang lain mau tahu kenapa Boy saya panggil ke depan?
Mau tahu apa mau tempe? Tahu.
Mau tahu, Pak.
Lapar kamu tempe.
Baik, kalau emang kalian memaksa.
Mendapatkan beasiswa dari universitas terkemuka di Singapura.
Brother. Banget, lu yang pantas dapat beasiswa ke Singapura. Lu kan pinter ya gak?
Kalau gue biarin aja nanti gue ke pesantren di Singaparna.
Lo emang jadi kebanggaan kita semua, Boy.
Kamu mau ke Singapura naik apa? Karpet.
Ah, si Aladin.
Tadi intermezzo, tapi kita kasih tepuk tangan sekali lagi buat.
Eh, kamu pikir main burung?
Bisa jadi contoh buat kalian juga.
Boy, nanti setelah kelas kamu langsung ke ruangan kepala sekolah ya.
Karena ada yang mau dibicarakan dari pihak universitas terbukanya.
Sekarang keluarin buku kalian.
Mel, tumben lu sendiri. Yang lain mana?
Yang lain udah di kantin.
Bebep, ke kantin yuk.
Kamu duluan aja, Beb. Aku lagi nggak mood jajan.
Ih, kamu tuh kenapa sih?
Kok jadi mendadak nyebelin kayak gini?
Dingin lagi sama aku, cuek gak jelas.
Ya aku gak apa-apa kok.
Yan, kok lo jadi dingin gitu sih sama Meli, ha?
Lagi marahan ya?
Enggak lah, gue gak apa-apa kok.
Ceritalah, kayak sama siapa aja.
Gue lagi ngerasa nyesel banget.
Gue udah nipu emak gue.
Gue ngerasa diri gue tuh sekarang jadi anak yang durhaka.
Sampai lu rela buat berantem sama Alex.
Dan gue juga bukan Mondi.
Yang udah rela sampai mutusin Raya.
Demi kebahagiaan nyokapnya.
Padahal gue tahu kalau Mondi itu cinta banget sama Raya.
Dan sekarang gue malah kebalikan dari kalian berdua.
Hanya demi karena cinta gue kepada Bebek Melmel.
Padahal itu orang tua gue yang udah ngedidik gue dari kecil sampai sekarang.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi